Bantu orang tua dagang. Emangnya udah gak sekolah?
Udah lulus, Om.
Jangan panggil om dong. Panggil aja Aa.
Gak pantes, Om.
Masa segini udah dibilang tua?
Yang udah tua mah tuh Ki Ahim.
Yang jalannya udah yang gini-gini nih.
Itu baru orang tua.
Mandiin mobilnya yang bersih.
Mau sekalian dimandiin.
CD pesanan kamu udah ada.
Tuh di atas meja.
Amin baik deh.
Makin ganteng aja.
Kok saya ditampar?
Kamu kira saya setiap hari nggak ngaca?
Saya tuh tambah jelek, tambah tua.
Jangan marah, Kang.
Kalau dengar orang bilang assalamualaikum.
Harus Akang yang nego.
Ini udah urusan level atas.
Saya udah gak fokus.
Makin parah sakitnya.
Kamu aja yang handle.
Mau ke mana, Kang?
Baru saya pesen kopi sama Imas.
Nah, ini mah pasti akal-akalan kamu aja ya.
Bilang aja tuh.
Gak usah jual nama Kang Mus segala.
Eh, nggak percaya.
Kang Musnya aja nggak ada.
Ada, tapi udah pulang.
Emangnya kamu tadi nggak dengar suara motornya?
Kang Mus datang.
Eh, kopinya mau dibawa ke mana?
Mau dibawa masuk lagi atuh.
Udah, taruh aja di atas meja.
Kan Kang Musnya udah gak ada.
Kan masih ada saya.
Bantu orang tua dagang.
Emangnya udah gak sekolah?
Udah lulus, Om.
Jangan panggil om dong.
Masa segini udah dibilang tua?
Yang udah tua mah.
Tuh Ki Ahim.
Yang jalannya udah.
Itu baru orang tua.
Udah boleh dong.
Belum kepikiran, mau bantu orang tua dulu.
Justru dengan kamu nikah.
Kamu itu sama aja ngebantu orang tua.
Kamu kan gak perlu ke pasar lagi.
Orang tua kamu udah gak perlu ke pasar lagi.
Kan semua kebutuhan kamu sama orang tua kamu.
Kan Aa yang tanggung.
Kok ditanggung sama Om?
Eh, bukan Om.
Ditanggung sama.
Kan nikahnya sama Aa.
Bukan nikahnya sama bapak-bapak.
Tapi nikahnya sama laki-laki yang lebih dewasa.
Gak mau ah.
Jangan dulu bilang enggak.
Saya mau berangkat.
Maaf Pak, kuncinya nggak ada.
Oh, itu ada, Pak.
Buat gue jadiin istri muda.
Di pasar masih ada stok nggak yang kayak anaknya Supardi?
Kalau punya istri muda, gue juga mau atuh.
Kalau enggak saya bisa nelpon dia.
Nggak perlu nyari.
Abis nerima telpon, terus dia buru-buru pergi.
Kelihatannya sih marah.
Kan saya tanya, ada apa, Man?
Dia nggak jawab.
Dia tadi saya tanya, "Man, mau ke mana?"
Dia nggak jawab.
Kang, Kang, ke mana?
Sama aja kayak si Herman, ditanya nggak jawab.
Eh, ketahuan kamu.